Mau kegemukan, diabetes, segala penyakit akan berhubungan dengan kelebihan asupan gula.
Ada yang berapa tadi 780 juta ya atau 1,3 M.